Setelah melakukan penggeledahan sekitar 6 jam di rumah Gatot Brajamusti,
Petugas akhirnya menyita dua brankas berisi barang bukti yang diduga ini narkoba dan juga amunisi.
Usai penggeledahan, Gatot sendiri langsung kembali dibawa ke Polres Metro Jakarta Selatan dengan pengawalan ketat.
Di hari kedua pemeriksaan rumah Gatot Brajamusti.
Tim Reskrim Polres Mataram akhirnya berhasil menemukan bukti baru.
Kasus kepemilikan narkoba dan senjata api Ketua Persatuan Artis Film Indonesia atau PARFI ini.
Jumat 2 September, petugas memeriksa dua rumah kontrakan di kawasan Pondok Pinang, Jakarta Selatan.
Setelah sehari sebelumnya pemeriksaan terhenti karena petugas gagal membuka brankas.
Pada hari ini terhadap dua brankas dan satu tempat itu sudah kami nyatakan selesai.
Dan ada beberapa barang bukti, hasilnya ada beberapa barang bukti yang
Kami dapatkan tentunya ada kaitannya dengan tindak pidana penyalahgunaan narkotika yang sedang kami lakukan penyidikan.
Usai penggeledahan, polisi membawa Gatot ke Mapolres Jakarta Selatan, tempat Gatot ditahan untuk sementara.
Petugas juga menjadwalkan untuk menggeledah kantor Parvi di kawasan Kuningan, Setiabudi, Jakarta Selatan, Sabtu siang.
Badru Zamal, Jakarta.